Soal kerugian negara 300 triliun rupiah akibat korupsi di PT Timah, kita bahas malam hari ini bersama pakar tindak pidana pencucian uang Universitas Jenderal Soedirman Purwokerto, Hibnu Nugroho. Selamat malam, Prof.
Ya, kami sebenarnya juga sudah mengundang pihak dari Kejaksaan Agung, tapi belum bisa memenuhi undangan Kompas TV. Mungkin karena sebentar lagi juga sedang bersiap konferensi pers malam hari ini berkaitan dengan penyelidikan atau penyidikan di kasus korupsi PT Timah.
Prof, saya mau langsung ke Prof Hipnu kalau gitu. Ini kan kerugiannya bertambah, awalnya 271 T, sekarang 300 triliun rupiah. Apa analisanya, Prof? Kemudian ini bisa bertambah sampai 300 triliun?
Ya, kan kita harus kita lihat kan, namanya penyidikan itu kan serangkaian tindakan penyidik untuk mengumpulkan barang bukti guna menentukan tersangka.
Ketika menentukan tersangka berarti kalau ini korupsi berarti ada kerugian negara.
Apalagi kalau yang didakwakan adalah pasal 2 dan pasal 3 yang menyebabkan kerugian negara atau perekonomian negara. Ini betul, kerugian negara, jadi kerugian real.
Oleh karena itu dalam seperti ini pada saat pelimpahan, nah tadi Pak Jaksa Agung kan akan segera pelimpahan. Nah, saat pelimpahan itu hitungan yang finish, kemarin belum finish, baru sementara ongoing proses.
Bagian kerusakan lingkungan ya, berarti Prof ya?
Ya, kerusakan lingkungan yang diabaikan.
Perbuatan ilegal. Ini yang harus kita harus bedakan, Mbak. Jangan sampai ini sampai delik lingkungan, tapi inilah korupsi yang terkait dengan IUP ilegal.
Yang kemudian perencanaan yang tidak sesuai rencana, yang menggunakan fasilitas alat yang digunakan untuk tanah-tanah ilegal. Itu yang kita bacakan seperti itu.
Dan dari total 300 triliun rupiahnya ini masuk ke dalam TPPU atau nanti dihitung lagi kalau pendalaman di pidana pencucian uang ya? Lah.
Ini yang kita belum melihat pasti. Sekarang kan kalau kita baca kemarin di media kan bukan lagi 20 tersangka, Pak, tapi sudah naik 20.
Kan gitu kan, 22. Sekarang kita lihat-lihat nanti dari 22 tersangka itu perannya seperti apa. Ini yang belum kita dengar.
Nanti mudah-mudahan penyidik penuntut umum bisa melihat suatu bentuk kalau kita dakwaannya nanti itu di splitting 3-3 atau 5-5 kan gitu, Mbak.
Perannya seperti apa? Mana sebagai aktor, mana sebagai merupakan pelaku korupsi asli, maka mana sebagai yang menerima yang kemarin terkait dengan artis dan sebagainya.
Apa yang terjadi? Itu belum. Ini baru kerugian yang terjadi yang dimungkinkan dalam hitungan BPKP. Belum nanti aliran ini larinya ke mana saja. Itu nanti timbul pada saat pembukaan di persidangan.
Prof, ini kan kasus korupsi.
Timah ini kemudian bergulir terus, ada penetapan tersangka baru. Tapi kemudian belakangan juga Jampidsus yang menyelidiki kasus korupsi Timah ini juga dikuntit begitu ya.
Apa yang bisa dibaca, Prof? Artinya keberanian apa yang dibaca oleh Jampidsus? Artinya terus gas nih, tancap gas.
Ya, ini suatu yang sangat kurang bagus, Mbak ya. Menguntit ya, kalau orang Jawa mengintili lah ya.
Yang saya kurang menjadikan perhatian ini, menggunakan alat negara, menggunakan sarana negara, menguntit pejabat negara yang melakukan tindakan korupsi.
Meskipun kita belum tahu ya, Prof ya, kenapa ini Ya. Kita belum tahu.
Ini suatu tindakan yang rapuh. Saya kira internal institusi harus bisa mengendalikan, menggunakan alat-alat negara digunakan untuk kepentingan apa?
Ya kepentingan teroris, bukan untuk kepentingan nguntit, nguntit, menguntit. Ini suatu penggunaan yang tanda petik sangat serius kalau menurut saya seperti ini.
Bisa bahaya kalau ada pasukan, ada alat digunakan tanpa kendali untuk kegiatan-kegiatan yang tidak sesuai tupoksinya. Itu yang pertama.
Yang kedua, terkait subjek, memang ingat namanya korupsi, apalagi kayak Tamah, itu banyak rentetannya, Mbak, dan tidak berdiri sendiri.
Ada nanti yang kesenggol-senggol. Lah yang kesenggol-senggol itulah yang saya kira akan muncul di dalam perkembangan-perkembangan tanda petik intervensi, melakukan kegiatan untuk menghambat.
Jadi Mbak, dan dalam pengungkapan perkara besar pasti muncul seperti itu.
Namun tentunya kita dukung terus Kejaksaan Agung dalam mengungkap korupsi maupun tindak pidana pencucian uang dari dugaan korupsi PT Timah ini.
Terima kasih Prof Hipnu, sehat selalu Prof.